Pemerintah merilis stimulus baru untuk sektor properti.
Kali ini pemerintah menghapus izin dan menyederhanakan prosedur pembangunan perumahan untuk masyarakat berpenghasilan rendah.
Seberapa besar dampaknya bagi pengembang properti? Dan mampukah stimulus ini menurunkan harga rumah?
Karpet merah sektor properti. Kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst. Dan kini sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, Direktur Pengembangan Bisnis PT PP Properti, Bapak Giyoko Surahmat. Halo Pak Giyoko, selamat sore. Bu Hera. Dan Pak Giyoko, kita sudah dengar bersama bagaimana Menko Perekonomian Darmin Nasution 2 hari lalu merilis paket kebijakan.
Diyakinkan oleh BI juga, dan kita tahu bahwa beberapa hal misalnya dengan standar suku bunga acuan misalnya sudah ke 7 day reverse repo rate juga pasti akan menjadi stimulus baru lagi.
Bagi PTPP mungkin atau mewakili juga para pengembang lain.
Kalau bagi PP Properti, kami sangat optimis akan pertumbuhan pasar properti di Indonesia.
Karena LTV sudah dilonggarkan.
Mengambil kredit yang lebih ringan persyaratannya.
Terus kemudian izin dipangkas.
Izin dipangkas artinya dari 33 izin sekarang hanya tinggal 11 izin.
Dari waktu yang dulu untuk ngurus izin kira-kira bisa sampai 2 tahun, sekarang cukup 44 hari.
Untuk PP Properti sendiri melihat ini seberapa besar ini akan memberikan potensi untuk membangun.
Kemudian juga pastinya kita akan berbicara orientasi misalnya profit atau bicara mengenai penjualan nanti ke depan.
Seberapa besar ini akan mempengaruhi kinerja perusahaan?
Kalau untuk percepatan penjualan pasti.
Seberapa besar mungkin ada persentase yang sudah mulai dihitung?
Persentase sedang dihitung.
Cuma di sini memang ada dua.
Pertama, izin dipercepat.
Tapi tanah yang tersedia untuk MBR itu tidak terjangkau.
Tidak terjangkau dalam konteks apa?
Mengapa dalam hitung hitungan bisnis tidak terjangkau?
Sehingga kami sudah mulai berpikir, oke, kita agak menjauh dari pusat kota, tapi aksesnya masih bisa ditempuh.
Entah itu lewat jalan tol atau jalan kereta api.
Oh, jadi itu alternatifnya seperti itu.
Pak Giowa, kita memiliki data, kita lihat bersama ini di Plasma, ini adalah perizinan yang dihilangkan.
Kita lihat untuk izin lokasi Pak Gioko itu 60.
Hari kerja.
Kemudian rekomendasi pil.
Banjir itu 30 hari hingga 60 hari.
Persetujuan gambar master plan hanya butuh 7 hari.
Permohonan pengesahan gambar site plan hanya 5 sampai 7 hari.
Persetujuan pengesahan gambar site plan-nya juga, oh itu sama ya, baik.
Kita ke izin cut and fill itu 5 hari dan analisis AMDAL atau AMDAL ya, atau lalu lintas itu 30 hari.
Jadi itu semua ini dihilangkan ya Pak?
Dari Kemenko Perekonomian ini datanya dan artinya akan semakin efisien waktunya.
Meskipun saya sebenarnya masih ingin bertanya sebenarnya, tapi bukan ke Bapak sih.
Ke Kemenko, kita sudah punya belum SDM-nya, sistemnya.
Karena kan menghilangkan itu kan butuh sebuah hal ya infrastruktur yang memadai.
Tapi terlepas dari itu, Pak Gyoko, tadi Anda lihat bahwa banyak sekali yang dihilangkan gitu ya.
Cost untuk PP Properti seperti apa dampaknya?
Dampaknya akan mengurangi cost.
Berapa persen itu, Pak? Mungkin dari sekarang 100% kira-kira akan bisa memangkas berapa persen?
Kita belum menjalankan sih ya, karena ini kan baru peraturan.
Tapi perkiraan kalau turun menjadi sekitar 80 berkurang 80% mungkin nyampe ya.
Bila kita bicara mengenai paket kebijakan kayak ini kan memang menyasar ke masyarakat berpenghasilan rendah.
Berapa banyak sebenarnya untuk PP Properti sendiri yang memiliki proyek di segmen masyarakat berpenghasilan rendah?
Kita punya beberapa rumah.
Rusun apartemen yang untuk MBR.
Saya punya di Gunung Putri, di Bogor ya, di kawasan industri Jalan Mercedes Benz.
Di situ untuk MBR.
Yang menarik, ternyata pembelinya itu tidak bisa memakai FLPP.
Mengapa mereka tidak bisa memakai FLPP?
Karena penghasilannya udah lebih besar dari 7.
Oh, oke. Jadi mereka tidak bisa pakai itu fasilitas. Oke.
Terus kemudian sudah pernah punya kredit rumah sebelumnya.
Jadi itu rumah kedua.
Sehingga yang itu tidak bisa FLPP tapi bayar biasa KPR.
Yang bisa LVPP masih ada sih, sekitar 30 persenan.
tiga puluh persenan masih
Lokasinya tadi selain di Gunung Putri mungkin di mana lagi mungkin Bapak?
Kita bangun juga di Cikarang, di Jababeka.
Empat tower rencana, tapi baru dipasarkan laku satu.
Ini mau start groundbreaking akhir tahun ini.
Berapa unit, Pak, totalnya semua yang Anda miliki?
Ataupun rencana dibangun sudah totalnya nanti berapa unit?
Total unit 900 tambah mungkin sekitar 2000-an unit ada.
Dan saya melihat bahwa WP Properti lebih fokus.
Lebih bermain di kawasan-kawasan industri ya Pak ya?
Kan
Tidak, Jababeka, kemudian tadi Gunung Putri, bukankah itu beberapa titik?
gunung putri itu di kawasan industri
Terus kami juga punya di Bekasi Barat, Grand Kemala Lagun.
Di situ kami punya tanah sekitar 30 hektar.
Tapi itu tidak semuanya MBR.
Ada yang middle class, ada yang mid up.
Oh, jadi lebih banyak variasinya ya.
Variasinya banyak.
Oke, Pak, sebagai konsumen tentunya, dan mungkin juga banyak konsumen lain yang bertanya.
Dengan adanya karpet merah yang diberikan oleh pemerintah, kemudian perizinan, kemudian juga biaya-biaya yang bisa terpangkas.
Kemudian LTV bagi pasti masyarakat berpenghasilan rendah mayoritas memang mereka beli pasti kredit ya Pak.
Itu juga dipermudah dengan LTV misalnya. Berapa persen, Pak, akan mengurangi harga rumah?
Harga rumah yang menarik ini dari Perpres.
34 itu PPh dipangkas.
Dulu kami kan.
PPh final itu 5%.
Untuk MBR dipotong jadi 1%.
Sekarang yang non MBR bisa dipangkas menjadi 2,5% saja.
Dari 5%.
Terus kemudian untuk bangunan yang diserahkan ke pemerintah, misalkan Rusunawa, itu PPh-nya 0%.
Saya deg-degan nunggu harganya berapa persen kira-kira bisa turun.
Kalau dari pengurangan.
Saya ulang-ulangan tadi 2,5%.
Iya, lima dari turun.
2,5. Jadi harga rumahnya aja turun berapa?
Sedikit sekali sih, Pak. Bukankah itu masuk 2,5%?
Ya, dari pajaknya.
Oke, hanya dari pajak. Tapi kan itu baru satu variabel. Kalau variabel misalnya cost yang bisa dihemat dengan perizinan yang lebih mudah.
Apakah tidak memungkinkan menurunkan harga rumah, tapi kita tahan terlebih dahulu.
Kita lihat ini adalah komponen harga rumah, Pak Gyoko.
Wah, ini dia Pak Gyoko.
Biaya lahan itu sekitar 20-30%, benar ya Pak Gyoko ya?
Kemudian biaya bangunan itu mencapai 30% hingga 40%.
Nanti ini akan sangat bergantung dengan bahan bahan material seperti semen dan lain sebagainya.
Kemudian biaya fasilitas sosial dan umum itu adalah 10%.
Biaya tenaga kerja itu mencakup 5% hingga 10%.
Biaya listrik dan air 2,5% hingga 5%.
Dan biaya perizinan. Nah ini 20%, kita akan fokus di sini ya Pak ya.
Kalau 20 persennya enggak.
Berapa persen itu Pak di biaya perizinan?
Di biaya perizinan kalau di komponen kami.

Oke, baik. Tapi itu apakah setelah direvisi ataupun deregulasi sebelum?
Jadi setelah diregulasi nanti berapa persen?
Mungkin turun menjadi tinggal 2% atau 1,5%.
Oke, biaya lahan dan biaya bangunan juga ya Pak ya, itu kan akan.
dua puluh tiga puluh persen ya
Bagaimana biaya lahan kan tadi Anda sebutkan juga menjadi salah satu faktor utama ya.
Karena harganya juga.
Nggak terjangkau ya.
Tidak mungkin ada harga tanah turun.
Menurut Anda, walaupun saya tadi penasaran sedikit sekali turunnya cuma 2,5%.
Tapi apakah yang menjadi salah satu kendala adalah lahan?
Berapa persen sesungguhnya lahan itu akan mempengaruhi faktor harga satu unit rumah?
Unit rumah itu di situ kan.
Dengan adanya deregulasi ini sama saja, tidak akan.
Tergantung, kalau pemerintah bisa menyediakan land bank untuk MBR.
Oh, pemerintah menyediakan dalam hal ini misalnya.
Itu bisa turun drastis.
Berapa persen drastisnya menurut Anda, Pak?
Kalau sekarang misalkan harga tanah di Bekasi Barat itu sekarang sudah mencapai 5 juta per meter.
Kalau land bank dari pemerintah mungkin hanya 1 juta.
Oh, sangat turun.
Sangat turun signifikan.
Bagaimana pula dengan harga bahan bangunan saat ini yang Anda temui di lapangan?
Apakah kita tetap mengalami peningkatan?
Harga bangunan relatif stabil sekarang.
Relatif stabil, jadi tidak terlalu menjadi masalah.
Jadi kita bisa menganggap itu sebagai faktor yang tetap nilainya ya.
Tapi kalau misalnya.
Kebetulan kami juga karena induk kami PTPP itu kontraktor terbesar di Indonesia.
Sehingga harga bangunan itu kami sudah kontrak secara satu tahun kuota.
Oh, jadi diuntungkan dengan itu ya?
Diuntungkan dengan itu.
Jadi lebih mudah untuk mengendalikan harga dari faktor itu.
Baik, dan kami akan kembali melanjutkan perbincangan kita.
Pak, kita tahan terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami.
Kami akan kembali saat lagi, tetaplah di CNN Indonesia Business. Dan sebelum
Dan sebelum kami melanjutkan kembali perbincangan bersama Pak Gyoko.
Kita lihat ini adalah saham induk usaha PP Properti.
Ini adalah tren harga saham.
Kita lihat bahwa perdagangan cukup baik ya Pak ya.
Tahun lalu itu baru Rp125 loh Pak.
Dan saat ini itu
Kenaikannya itu 700-an rupiah dan itu berapa persen ya?
Kali lipat kenaikannya.
Betul ya Pak ya?
Apakah investor sudah semakin yakin bahwa ini PP Properti ini bisa lah ya.
Jalannya lebih kencang.
Silakan Pak Gioko.
Jadi kami waktu IPO di bulan Mei itu 100.
Terus kemudian dalam perjalanannya turun sampai 120.
kemudian sekarang naik menjadi delapan ratus an delapan ratus lima

Kenapa? Karena kami
Itu kan masih punya ruang pertumbuhan yang besar.
Kami jadi perusahaan itu baru.

Dalam waktu 2 tahun kita bisa IPO.
Terus kemudian kinerja kami cukup baik.
Dari tadinya kita bisnis properti itu dari tahun 91 sebagai divisi dari PTPP.
Divisi PTPP ya mungkin karena divisi kurang fokus.
Dia benar-benar di luar ya Pak ya.
Ya, di luar.
Bukan hanya sekedar menyediakan ruangan.
Kita punya konsep yang harus dekat dengan semua kehidupan.
Menjamin kesehatan penghuninya lahir dan batin.
Lahir dan batin.
itu tagline yang menarik menurut saya yang belum pernah saya dengar sebelumnya
Tapi saya masih penasaran dengan peningkatan saham yang cukup besar.
Biasanya investor ini pergerakan saham ini menjadi refleksi loh.
Biasanya itu menjadi refleksi bagaimana.
Keyakinan pasar terhadap bisnis dari PP Properti sendiri.
Saya penasaran Pak, motor untuk keuangan ataupun juga andalan dari PP Properti ini apa sih Pak?
Kita strateginya bangun high rise yang apartemen.
Apartemen menjadi motor pertumbuhan kinerja perusahaan ya Pak?
Kinerja perusahaan.
Terus kemudian pada saat tahun dua.
Laba kita hanya 106 miliar.

Naik lagi ya Pak.
Sehingga investor mungkin akan melihat dari situ.
Tadi Anda sudah menyebutkan motor pertumbuhan korporasi Anda.
Tapi kan kemudian ada beberapa pemain pasti.
Yang seperti Anda di pasar tersebut.
Sehingga Anda yakin bisa memenangkan persaingan?
Kami selalu berinovasi.
Contohnya seperti apa misalnya, Pak?
Kemarin kami di Indonesian Property Expo yang diselenggarakan BTN ya.
Di JCC tanggal 13 sampai 21 Agustus.
Kami bisa menjual 344 unit.
Dengan uang muka 76 miliar.
Di mana kami dapat award dari BTN.
Pengembang yang paling banyak jualan.
Misalkan ada satu konsep kami yang baru.
Kita bangun apartemen mahasiswa.
Persis di pintu gerbang Depok.
Dekat dengan UI.
Terus di konsep itu kami melihat Indonesia itu sudah darurat narkoba.
Sehingga kami berpikir.
Bagaimana kalau kita menyediakan apartemen premium mahasiswa yang bebas narkoba?
Jadi seperti apa filternya nanti?
Untuk memfilter narkoba bisa masuk di apartemen.
Tersebut.
Kita sedang berbicara dengan BNN.
Sedang kita susun ini kerjasamanya.
Jadi Anda meyakinkan sebuah keamanan ya Pak?
Dan kita tahu bahwa kita punya permasalahan konvensional sebenarnya.
Kalau tidak yang terakhir.
Bagaimana peran serta PP Properti untuk mengisi kebutuhan tersebut?
Kita memang berusaha untuk ikut membantu.
Apalagi ada Perpres 345.
Artinya profit kita bisa untuk mengkompensasi kerugian di harga tanah.
Sehingga kita memang akan membuat.
Perumahan yang MBR makin gencar nantinya.
Pak, dari 13 juta tersebut.
Ya kira-kira saja itu Pak.
Berapa persen sih bisa disumbangkan untuk mengisi backlog tersebut?
1 juta mungkin berapa juta gitu?
Kita tahun ini sekitar 100 ribu unit di tahun ini.
Terus nanti akan meningkat tahun-tahun depannya.
hingga akhir tahun dua ribu enam belas
Bagaimana kinerja PP Properti.
Berapa kira-kira laba bersih yang berhasil diraup nanti?
Dan bagaimana untuk 2017 proyeksi Anda?
Kalau 2016 prognosa kami masih tetap seperti awal tahun.
Terus di tahun 2007.
Ya, kan masih agak jauh ya.
Tapi kita perkirakan yang 440 lah mungkin.
Atau lebih tinggi lah.
Udah banyak stimulusnya loh, Pak.
Baik, terima kasih Pak Giyoko.
direktur pengembangan bintang
Direktur Pengembangan Bisnis PT PP Properti.
Sukses terus dengan tagline-nya tadi.